Kalian menghadap. Kalian mau mencari mati. Mana kitab Raja Musti itu? Cepat, tunjukkan di mana kitab itu. Kalian mau kita
Tapi mus. Langkahi dulu mayatku. Ilmu kanuragan bocah itu sangat tinggi. Tapi kita yakin kita bertiga bisa meringkusnya.
Apa perlu kita turun tangan sekarang?
Kita lihat saja mereka bertarung.
Kita tidak perlu keluar banyak keringat.
Dan siapa pun yang akan mendapatkan kitab Brajamusti itu.
Kita tinggal merebut dari tangannya.
Kita akan menjadi pendekar yang disegani.
Dan kita akan menguasai jurus Brajamusti.